Semua calon gubernur dan wakil gubernur Pilkada DKI Jakarta tahun depan harus mengikuti tes narkotika yang dilakukan oleh Badan Narkotika Nasional dan Komisi Pemilihan Umum DKI.
Tes akan dilakukan mulai 21 September.
Bebas narkoba adalah salah satu syarat menjadi kandidat dalam pemilihan kepala daerah.
Tes dilakukan terhadap urin, darah, dan juga rambut.
Ini merupakan pertama kalinya BNN dan juga Komisi Pemilihan Umum bekerjasama melakukan tes narkoba terhadap calon kepala daerah.
Tes narkoba akan dilakukan pada 21 September seiring dengan pembukaan pendaftaran calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Staf Badan Narkotika Nasional akan bekerja di bawah koordinasi Komisi Pemilihan Umum.